Karena lo emang ingin dapetin Putri.
Ternyata diem-diem mau ketemuan sama Dewa.
Enggak, bukan kayak gitu.
Terus kayak gimana? Kenapa emangnya, ha?
Gak boleh gue ketemu sama Putri.
Putri sekarang sah istri gue.
Jadi lu gak boleh deketin dia.
Apalagi ketemuan diem-diem kayak gini.
Pernikahan lo sama Putri cuma status.
Eh, terserah lu ngomong apa.
Terserah lu ngomong apa.
Yang jelas dia istri gue.

Kasihan banget hidup lo.
Lo baru nikah.
Nggak tahu malah selingkuhin sama istri lo.
Gue pikir pernikahan lo tuh bahagia.
Sedih banget hidup lo.
Udah dong, udah.
Jangan pada berantem.
Udah tahu di rumah sakit.
Gue bakal bikin kejutan buat lo.
Lo tunggu aja.
Kamu tuh lagian gimana sih?
Ibu udah jagain kamu loh tiap detik.
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Di perut kamu.
Kandungannya itu anaknya siapa juga?
Putri anaknya raja.
Kasih kesempatan ya.
Saya ibunya mau bicara.
Claudia, kamu itu kalau sayang.
Harusnya kamu tuh bisa jaga nama.
Keluarga dong, Nak.
Kita belum selesai bicara.
Kalau kamu terus terusan kayak gini.
Itu yang malu gak cuma Raja suami kamu.
Tapi semua keluarga.
Papa, mama itu ikutan malu.
Jadi benar semua berita yang kami dengar?
Putri itu gak sengaja ketemu Dewa di rumah sakit.
Udah, kamu gak usah cari pembelaan.
Sekarang dari mana Dewa tahu kamu ada di rumah sakit?
Pasti kalian janjian dulu kan?
Kenapa sih gak ada yang percaya sama
Aku.
Kenapa sih hidup hamba seperti ini?
Kenapa sulit banget untuk mendapatkan kebahagiaan?
Karena hamba selalu minta pertolongan.
Karena hamba begitu lemah.
Aku mau kamu tahu kamu bisa hubungin aku kapan aja.
Karena aku sayang sama kamu, Put.
Aku akan nungguin kamu.

terus bangarle aja
Ngelakuin ini, Dewa. Karena lo
Emang ingin dapetin Putri.
seorang pami itu juga bisa nungguin kita

Ya Allah, aku ketiduran.
Sampai lupa sholat lagi.
Sekarang harus ambil air wudhu.
Kok kayak ada suara dari ruangannya Raja ya?

Apa yang kamu pegang? Ini ada pisau. Jahat banget sih kamu, Putri. Kamu bunuh Raja.
Putri, apa yang kamu pegang? Ini ada pisau. Jahat banget.
Sih kamu, Putri? Kamu bunuh Raja. Enggak, bukan aku, Clara, bukan aku yang ngelakuin. Enggak, kamu yang bunuh Raja, Putri, kamu jahat.

Kamu bohong, Putri. Jelas-jelas itu buktinya ada di tangan kamu.